Kita mulai lakukan one way itu mulai jam 17 sampai dengan jam 24.
Jadi mulainya tanggal 28 hari Kamis.
Jadi kita pada saat rakor kemarin itu memperkirakan hari Kamis itu hari kerja terakhir kan.
Karena tanggal 29 sudah cuti bersama diputuskan oleh pemerintah.
Kemungkinan teman-teman itu, karena kan kalau pada saat bulan puasa ini jam kantor sampai jam 3.
Jadi kemungkinan juga.
Teman-teman ini, masyarakat ini banyak juga yang pulang kantor, ada yang langsung pulang mudik.
Atau mungkin juga ada yang habis maghrib gitu.
Jadi dari hasil kesepakatan kita bersama, pemerintah memutuskan tanggal 28 April hari Kamis itu.
Mulai jam 17 sampai jam 24 dilakukan one way traffic.
Mulai dari KM 47 Jakarta Cikampek sampai ke Kalikangkung.
Untuk hari Jumat, Sabtu, dan Minggu, tanggal 29, 30 April, dan 1 Mei.
Dilakukan one way traffic mulai dari jam 7 pagi sampai dengan jam 20.
nah artinya kalau mulai jam dua puluh empat sampai jam tujuh pagi itu dilakukan two traffic
Jam 7 pagi itu.
Dilakukan to traffic.
Seperti biasa.
Berlaku mulai hari Jumat tanggal 6 Mei.
Sabtu tanggal 7 Mei.
Dan Minggu tanggal 8 Mei akan dilakukan one way traffic dari arah timur ke barat.
Tapi kalau hari Jumat tanggal 6 Mei.
Kita akan mulai berlakukan mulai jam 14.
Setelah sholat Jumat mungkin ya.
Sampai dengan jam.
ini mulai diberlakukan

mulai dari gerbang tol kali kangkung
Mulai dari gerbang tol Kalikangkung.
Sampai dengan KM
Tapi nanti kita lihat diskresi daripada kepolisian juga.
Lihat situasi kondisi di lapangan.
Kalau memang itu diperlukan.
Tapi ini tentunya lihat situasi kondisi di lapangan.
Dan itu merupakan diskresi dari kepolisian.
Tapi secara prinsip.
one way traffic pada saat akhir jam empat belas

Arah balik mulai dari Kalikangkung sampai 47.